Kemarin kan saya cobain kue buatan Mbak Siska.
Yang dibawa sama anak saya.
Orang di rumah tuh suka sekali.
Ya, harus kuenya enak sih.
Ya alhamdulillah, Bu, kalau suka.
Dan adik saya kebetulan mau menikah.
Saya pikir gimana kalau misalkan
Mbak Siska yang buat untuk souvenir pernikahannya.
Seperti kue coklat yang kemarin itu.
Oh ya, untuk berapa orang ya undangannya?
Kira-kira untuk 500 undangan.
Undangan, Bu.
Yuk, yuk pindah Angkat aja, Pak. Kesian.
oh man tau kok mana
Papa mau nganterin kue ke toko-toko.
Lintang boleh ikut gak, Pa?
Papa tuh naik sepeda, sayang.
Nanti kamu kepanasan ah.
Enggak kok, enggak.
Beneran kamu mau ikut?
Sekarang Papa udah punya pekerjaan lagi.
Dia punya banyak waktu untuk temenin Lintang.
Sekarang dia bantuin mama bikin kue.
Lintang senang banget.
Nih belanja juga. Oke, dah.
Baik.
Siapa mau beli? DP.
Waalaikumsalam. Eh, si cantik udah pulang.
PR udah dikerjain belum?
Belum sih, Mah.
Tapi PR-nya dikit banget kok.
Sedikit-sedikit juga harus dikerjain kan sayang?
Nah, gini, kamu kerjain dulu, nanti Papa tungguin ya.
Iya, tapi benar ya.
Ayo cepat kerja.
Sekarang kan ya pesanan kue kita meningkat.
Dan alhamdulillah ya penghasilan kita juga bertambah.
Apalagi mikir gimana Papa kalau mencari dua pembantu untuk bantuin Mama di dapur.
Iya, Pak, boleh juga, Pak.
Lagian kan mereka bisa bantuin mama di sini kan.
Jadi tugasnya Papa cuma nganterin aja kue-kue ke langganan, Pa.
Iya sih kayaknya begitu ya.
Ya kan, Pak? Ya.
masukin lagi ya pak
Jangan lupa, kita harus beli baju baru buat Lintang.
Kita kan mau bikin surprise buat dia.
Iya, kesian juga Lintang, Pak ya, udah lama nggak beli baju baru.
Mama juga beliin ya, Pak.
ma mau ntar dulu kalau mau belakangan
Dengan.
bukan dulu ya pak
Ya, selamat siang.
Saya Erna, mamanya Mia, teman sekolahnya Lintang.
Saya ke sini mau pesen kue, Pak.
Oh, mau pesen kue? Silakan, silakan.
oh mau pesen kue silahkan silahkan
Ya, sebentar, Pak.
Mari silakan duduk, Bu.
Iya, terima kasih.
Ada apa ya, Bu?
Begini, kemarin kan saya cobain kue buatan Mbak Siska.
Orang di rumah tuh suka sekali.
Ya, harus kuenya enak sih.
Dan adik saya kebetulan mau menikah.
Mbak Siska yang buat untuk souvenir pernikahannya.
Seperti kue coklat yang kemarin itu.
Oh ya, untuk berapa orang ya undangannya?
Kira-kira untuk 500 undangan.
Undangan, Bu.
Iya, Bu, kami sanggup.
Rencananya kapan ya?
Ya, secepatnya nanti saya akan beritahu ke Mbak Siska.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Iya, terima kasih ya Bu Erna.
Mari Bu Erna.
Nggak pernah jalan-jalan kayak gini kan, Pak? Iya kan kamu kan sekolah sayang. Iya, tapi enakan hari biasa ya, Pak, sepi. Tapi kalau hari Sabtu sama Minggu rame banget, Pak. Kapan-kapan Papa ngajak aku lagi, Pak. Iya, tenang. Tapi kamu juga PR jangan sampai lupa ya. Iya. Oke, kita cari yuk semuanya. Sebelah sana. Ayo. Lintang. Lintang.
iya kan kamu kan sekolah sayang
Banyak. Berarti Mama makin sibuk nih. Assalamualaikum.
Kok Papa pakai helm sih? Lihat dulu. Wah! Baru.
gapapa kapan papa ngajak aku aja pah
Pasti kamu suka. Wah, baju baru ada dua lagi. Bilang apa sama Papa? Makasih ya, Pak. Sama-sama, ini untuk kamu, sayang.
Khusus buat kamu, sayang. Papa, Papa, Papa tinggal belum beliin aku baju baru ya. Untuk Mama tuh nanti aja dulu ya, duitnya nggak cukup. Moga-moga.